Tante, tadi aku minta maaf, aku nggak sigap nolongin tante.
Tas tante diambil sama rampok.
Diego, beraninya dia mukul aku.
Anak itu makin gak tahu diri.
Tante istirahat aja di sini.
Saya udah urus semua administrasi.
Sekarang saya mau pulang dulu ya.
Aduh, ini nggak bisa dibiarin.
Jangan-jangan dia mau balik lagi ke kuburan Mona.
Aku harus cegah Raja ke sana lagi.
Hamba sangat mencintai Putri.
aduh raja pergi
ada resiko pergi
Dari sini pergi.
Saya.
Ada rencana apa lagi?
ada resiko pergi
Hah?
Pasti ada yang mau kamu lakukan.
Oke, jadi gini, Tante.
itu cuma meninggal dua belas jam doang
Udah, Tante, ini yang jelas.
Diego gak punya banyak waktu untuk jelasin ya.
Dan yang jelas waktu dia.
Gue tuh cuma 5 menit untuk ngeluarin Putri dari dalam tanah.
Kalau enggak, Putri bakal meninggal selamanya, Tante.
Makanya kamu tuh cerita sama tante.
Tante gak mau ada yang dirahasiain lagi.
Udah tante mendingan sekarang ceramahin ntar aja ya.
Ceramahnya ntar aja.
Sekarang bantuin Diego untuk bawa pergi Raja dari sini.
Ini semua gara-gara kamu yang sok pintar.
Akhirnya sekarang tante yang beresin juga kan? Hah?
Kamu emang selalu ngerepotin.
Maaf Raja, Tante balik lagi.
Karena tante ingin memberikan doa secara pribadi untuk Putri.
Sebenarnya banyak sekali pertanyaan yang ingin Tante tanyakan ke Putri.
Kenapa wajahnya bisa mirip sekali dengan anak Tante Mona?
Tapi sepertinya itu nggak mungkin terjadi.
Tante gak akan pernah dapat jawabannya.
Karena Putri sudah nggak ada.
Sudah pergi untuk selamanya.
Aku juga masih gak percaya tante kalau.

Kalau Putri udah meninggal.
Raja, kita harus belajar untuk ikhlas.
Untuk tabah, untuk bisa merelakan.
Aku mau di sini nemenin Putri.
Dan aku gak mau dia sendirian dalam.
sama aja lo bunuh putri ngerti lo
Sama aja lu bunuh.

Ini udah mau hujan.
Sebaiknya kita pulang ya.
Daripada nanti kita kehujanan.
Aku mau pulang.
Aku mau di sini mau nemenin istri aku.
Kamu sampai kapan di sini, Raja?
Nggak usah nungguin aku.
Karena aku ngerasa hidup aku udah gak berarti apa-apa tanpa Putri.
Susah banget sih nyuruh Raja pergi.
Ya udah kalau gitu tante pamit duluan aja ya. Tapi bener loh, kamu harus belajar untuk
Merelakan Putri. Tante balik dulu.
Ini kita harus cari akal, Tante. Kalau dalam 2 menit Putri nggak dikeluarin dari
Dalam tanah, dia bisa meninggal beneran, Tante. Diego, kamu pikir Tante
Berusaha apa ngebujuk raja supaya dia pergi dari kuburan istrinya.
Tante udah usaha, tapi Raja tetap gagah mau ada di situ. Terus tante harus gimana lagi?
Tapi Diego minta maaf sebelumnya.
Lagi sih? Rampok! Rampok! Rampok! Rampok! Rampok! Rampok.
tante andis ya allah tante andis
Tante Andis, ya Allah.
Iya, saya kenal, saya kenal. Tadi ada rampok.
Dirampok. Tapi perampoknya udah lari.
Yaudah, yaudah, tolong bantu, Pak. Pak, ayo, Pak.
Yes, akhirnya lo pergi juga Raja, Raja.
Sekarang waktunya gue selamatin Mona.
Dan gak akan ada yang ganggu lagi.
keluar dari kuburannya sebelum hujan ini makin terlalu bahaya
Aku.
Lebih suka kamu hidup.
Meski bukan sama.
Kasian.

Tante, tadi aku minta maaf, aku nggak sigap nolongin tante.
Tas tante diambil sama rampok.
Rampok.
tante diambil sama rampok
Beraninya dia mukul aku.
Anak itu makin gak tahu diri.
Tante istirahat aja di sini.
Saya udah urus semua administrasi.
Sekarang saya mau pulang dulu ya.
Ini nggak bisa dibiarin.
Jangan-jangan dia mau balik lagi ke kuburan Mona.
Tante mau pulang aja deh.
Lebih baik Tante istirahat di rumah.
Tante udah agak enakan kok.
Tapi boleh tolong anterin tante pulang?
Tante takut jatuh kalau pulang sendirian.
Tapi Tante nggak sebaiknya di sini.
enggak enggak tante udah agak enak kan kok tante takut jatuh kalau pulang sendirian
enggak enggak tante udah agak enak kan kok tante istirahat di rumah aja ya
Yuk, kamu anterin pulang tante ya.
Diego bisa menyelamatkan Mona.
Tanpa ada pengganggu.
Lo harus bertahan.
Gue gak biarin lo mati.